Mampu beradaptasi dengan perkembangan teknologi dan konsisten menghadirkan inovasi.
Telah menjadi bagian sepak terjang Bank Indonesia di era digitalisasi.
Salah satunya melalui eksistensi QRIS, cara bayar kekinian yang penuh kemudahan.
Dan dapat meningkatkan transaksi jual beli.
Bank Indonesia bersama-sama dengan Asosiasi Sistem Pembayaran Indonesia.
Ini telah meluncurkan QRIS yang merupakan game changer ya untuk pembayaran retail.
Penggunaan transaksi digital dengan QRIS ini kita yakini ini bisa mendorong transaksi UMKM bisa tercatat.
Dan tentunya transaksi-transaksi yang tercatat ini nantinya kita harapkan.
Dia bisa membentuk credit profile.
Memasuki tahun kedua sejak resmi diluncurkan pada 17 Agustus tahun 2019 lalu,
QR Code Indonesian Standard atau QRIS terus bertransformasi.
Untuk beri makna pada pelaku usaha maupun para pengguna.
Tak heran jika inovasi yang terus mengiringi keberadaan QRIS
Mampu meningkatkan jumlah penggunanya yang didominasi oleh merchant.
Dari usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Mari kita gunakan pembayaran digital.
QRIS di tempat wisata, penginapan, jasa pariwisata, kuliner, souvenir.
Pedagang kaki lima, dan lainnya.
QRIS banyak manfaatnya buat pedagang, mudah digunakan, dan kekinian.
Tak perlu buka dompet, tak perlu nunggu kembalian, atau repot-repot tukar uang kecil.
Quick Response Code Indonesian Standard atau QRIS ini jadi pintu utama kita.
Dan ini sangat menguntungkan, bukan hanya konsumen,
Tapi juga pelaku usaha termasuk UMKM.
QRIS sendiri kan sangat penting untuk memberikan kemudahan.
Bukan cuma buat merchant tapi juga buat user kan.
QRIS ini sangat penting karena digunakan bisa lintas channel gitu.
Bisa pengusaha yang online, kemudian offline.
Baik pengusaha yang sudah mapan, jadi outletnya juga sudah banyak.
Maupun pengusaha yang masih rintisan atau UMKM gitu.
Di Paytren sendiri kita QRIS-nya tidak hanya untuk belanja aja.
Tapi untuk zakat, untuk sedekah harian gitu.
Apalagi sekarang kan masjid-masjid juga udah mulai go digital.
Sekarang kita kalau Jumatan, apalagi di Masjid Paytren,
Ada bohongannya. Jadi adanya barcode.
Langsung di scan pakai SpinPay atau karena QRIS kan, jadi sebenarnya.
Terbuka ke e-money yang lain juga.
Tentunya harus ada saldonya, ya kan.
Dan bisa di-scan, langsung belanja, langsung dikirim ke rumah.
Kita ingin semua itu lebih efisien.
Kalau misalnya dulu orang masih bayar cash, tunai,
Kita masih harus setor ke bank, belum lagi ada perselisihan.
Kalau misalnya udah pakai QRIS kan langsung terverifikasi, nomornya semua udah ada.
Tak berhenti menghadirkan inovasi, Bank Indonesia tengah melakukan uji coba QRIS TTS.
Seiring dengan peluncuran Sandbox 2.0 pada 8 April 2022,
Yang menjadi ruang uji coba bagi para pebisnis usaha teknologi finansial.
Khususnya di sektor sistem pembayaran.
Mau hidup makin praktis? Yuk bertransaksi pakai QRIS.